Mobil SMK resmi diluncurkan pekan lalu. Mobil ini sudah ditegaskan bukan mobil nasional ya.
Tapi ini mobil buatan Indonesia, karya anak bangsa.
Bagaimanapun juga secara mobil SMK ini cukup panjang.
Kita sekarang lihat, kami sudah merangkumnya, tim Litbang CNN Indonesia sudah merangkumnya.
Sepak terjang mobil SMK dimulai dari Mei 2019.
Lama ya, pickup SMK Digdaya garapan SMK 1 Singosari Malang.
Kemudian muncul ke publik. Kita lihat ya, itu tahun 2009.
Beberapa tahun kemudian, 4 tahun 2012, Joko Widodo menetapkan SMK menjadi mobil dinas wali kota dan wakil wali kota Solo.
Kalau misalnya diingat itu dulu namanya SMK Raja Wali, dipakai Jokowi.
Warnanya hitam, ada fotonya di mana-mana, itu 1500 cc, itu tipenya SUV ya.
Platnya ada AD 1A untuk Jokowi dan untuk wakilnya mobilnya Pak Rudi ada AD 2A.
Dan kemudian di tahun yang sama tahun 2012 SMK Rajawali kemudian dianggap mobil.
Ilegal, ini menarik karena tidak memiliki kelengkapan surat-surat, itu perjalanannya.
Februari 2012 SMK dinyatakan tidak memenuhi standar Kementerian Lingkungan Hidup.
Oke, perjalanannya ini ya. Kita lihat berikutnya.
Seperti apa? Agustus 2012. Jadi setelah dua kali gagal, SMK akhirnya dinyatakan lulus uji emisi.
Oh, finally 2012 oleh Balai Termodinamika Motor dan Propulsi BTMP BPPT Serpong.
Oktober 2012 SMK boleh diproduksi.
Kemenhub mengeluarkan sertifikat registrasi uji tipe kendaraan bermotor nomor.
Kemudian Mei 2013 SMK dipesan sebanyak 7.000 unit.
Sekalipun kemudian kita tahu omongan di media sosial pada saat itu banyak pertanyaan.
Dipesan 7.000 kok nggak pernah kelihatan di jalan ya?
Begitu kira-kira pada tahun 2013 ramai banget di Twitter pembahasannya seperti itu.
Kita lihat sekarang berikutnya bagaimana perjalanannya.
Oktober 2014, Joko Widodo kemudian resmi menjadi presiden terpilih.
Periode 2014-2019. Citra SMK pada saat itu semakin tenggelam ya.
Jadi pada saat 2013 sebelumnya, ketika ada pemesanan sekitar 7.000 unit mobil SMK.
Jokowi sudah mengatakan ini bisa besar tapi industrinya sulit gitu.
Jadi kemudian itu yang menyebabkan mungkin citra SMK semakin tenggelam ya.
Sekalipun juga beberapa kali dalam kampanye Presiden Jokowi pada saat itu juga beberapa kali.
Disampaikan bahwa ingin memajukan SMK, mobil buatan dalam negeri, bahkan sempat disebutkan soal mobil nasional.
Pada saat itu banyak yang mengira bahwa SMK inilah yang akan menjadi mobil nasional.
Tapi kemudian sudah dikonfirmasi bukan ya.
Dan April 2015 adalah PT Adi Perkasa Citra SMK Hero atau PT Aceh.
Diresmikan di bawah kepemimpinan mantan Kepala BIN AM Hendro Priyono.
Jadi PT AC ini adalah entitas bisnis baru, gabungan antara PT Adi Perkasa Citra Lestari milik Hendro Priyono.
Dan PT Solo Manufaktur Kreasi atau SMK yang sekarang.
Kemudian memproduksi massal mobil-mobil SMK ya.
Dan Januari 2016 PT Aceh membangun pabrik SMK di Boyolali, Jawa Tengah.
Yang kemarin sudah diresmikan oleh Presiden Jokowi.
Juni 2016 PT Aceh mengumumkan akan meluncurkan SMK pada Agustus 2016.
Tapi kemudian mundur lagi, disampaikan mundur jadi Agustus 2017.
Kemudian mundur lagi Maret 2017 disampaikan bahwa pabrik SMK belum siap untuk memproduksi kendaraan ya.
Oke, mungkin agak kurang jelas garisnya ya, karena garisnya berwarna merah.
Kami mohon maaf, akan diperbaiki di kesempatan lain ya.
Dan berikutnya kita lihat September 2017, foto SMK Digdaya beredar di sosial media.
Jadi mobil pickup ini tertangkap kamera sedang jalan-jalan di Solo.
Rame itu langsung dibahas di majalah otomotif, di media sosial.
Juga dikait-kaitkan lagi dengan kesiapan atau rencana Jokowi.
Untuk maju menjelang pemilihan presiden yang kedua gitu ya.
Jadi kembali selalu dihubungkan dengan politik karena bagaimanapun dilihat keterkaitannya dengan Jokowi selalu.
Kemudian Januari 2018 publik kembali dikejutkan dengan penamakan SMK Garuda.
Ini adalah model SUV SMK yang sepintas mirip mobil China 4D Landford ya.
Dan kemudian kita tahu pada awal 2019 PT SMK semakin agresif nih. PT SMK.
Kemudian ikut pameran otomotif, bahkan sudah bikin letter of intent ya.
Bikin letter of intent dengan supplier gabungan industri alat mobil dan motor atau GIAM.
Dan juga Pico, perusahaan industri kecil menengah komponen otomotif ya.
Ini SMK Bima, ini yang akan digadang-gadang jadi produk utama dulu.
Yang akan diproduksi massal sebanyak 3.500.
Lima ratus unit dulu, sebanyak 3.500 unit.
Dan kemudian mengapa harus model ini dulu yang dirilis?
Karena dinilai pasarnya lebih besar, pasar niaga lebih besar.
Dan juga pesanannya juga lebih banyak ini, begitu katanya.
Tapi nanti kita konfirmasi lagi soal ini.
Dan sekarang kita lihat dulu, kami ada video bagaimana spesifikasi dari mobil SMK Bima ya.
Ini dia mobil SMK Bima, spesifikasinya, mesinnya.
Pilihannya ada 1200 cc dan 1300 cc.
Daya maksimalnya setara dengan 96,5 horsepower.
Torsi maksimumnya 119.
Panjangnya dua, panjang boxnya ya, panjang boxnya 2750 mm.
Lebarnya 1600 mm.
Tingginya 460 mm.
Dimensi mobilnya 4.560 mm.

45 mm, tingginya 1890.

Harga off the road-nya harganya 95 juta rupiah.
Nah, head to headnya Bima ini adalah mobil buatan Jepang ya, yang milik ATPM ternama.
Jadi Daihatsu Grand Max yang harganya 132 juta off the road.
Apakah kemudian bisa bersaing?
Kita lihat perkembangannya seperti apa ya.
Bagaimanapun saat ini sudah 3.500 unit yang akan diproduksi.